Api Asian Games di Makassar, Sulawesi Selatan dibawa berlayar menggunakan kapal latih TNI Angkatan Laut Dewa Ruci.
Pelayaran api abadi Asian Games ini diantar belasan kapal perang dan kapal nelayan di perairan Makassar.
Api obor Asian Games ini kemudian diarak dan diiringi atraksi marching band dari TNI dan Polri.
Yang disaksikan ribuan siswa dan warga Kota Makassar.
Setelah melewati sejumlah wilayah kabupaten di Sulawesi Selatan.
Dan disimpan di Kabupaten Bulukumba yang disepakati sebagai titik nol Pulau Sulawesi.
Api Asian Games kemudian dibawa ke Makassar.
Penyambutan api abadi Asian Games ini diserah terimakan dari PLT Gubernur Sulawesi Selatan.
Sony Sumarsono kepada Kepala Staf Angkatan Laut Republik Indonesia, Laksamana TNI Siwi Sukmaji.
Api ini kemudian dibawa ke kapal latih Dewa Ruci untuk selanjutnya berlayar di perairan Makassar.
Selama berlayar, kapal latih legendaris Angkatan Laut ini dikawal berbagai kapal dari berbagai matra laut.
Seperti Angkatan Laut.
Kesatuan Penjaga Laut dan Pantai KPLP, dan sejumlah kapal nelayan.
Kapal latih TNI Angkatan Laut ini dipilih karena merupakan kapal latih tertua.
Dan telah menjadi tempat penempatan taruna Angkatan Laut sejak tahun 1953 atau selama 65 tahun. Kegiatan ini sengaja diadakan di Dewaruci karena kapal ini mempunyai satu historical yang sangat baik sekali untuk bangsa Indonesia, khususnya Angkatan Laut, karena seluruh perwira Angkatan Laut dididik, dicetak, dan digembleng di atas kapal Dewaruci ini. Setelah tiba dan melego jangkar
kepala staf angkatan laut ini dikawal berbagai kapal latih dewa ruchi untuk selanjutnya berlayar di perairan makassar
Beberapa sekolah dasar turut serta dalam kegiatan ini dan sekaligus menyaksikan berbagai kapal perang.
Milik Angkatan Laut yang berlabuh di Dermaga Lantamal 6 Makassar. Ahmad Syamsuddin,